Warga mengeluhkan hilangnya Pertalite dari sejumlah SPBU di Kecamatan Sampaga, Kabupaten Mamasa, pasca kenaikan harga Pertamax.
Agar bisa melanjutkan aktivitas, mereka pun terpaksa membeli Pertamax.
Pertamax di Mamasa kini dijual Rp12.750 per 1 liter, jauh di atas harga Pertalite yang masih dibanderol Rp7.650 per liter.
Warga pun berharap pemerintah segera menambah pasokan Pertalite agar tidak memberatkan kantong mereka.
Tim Liputan CNN Indonesia.